Sementara itu, Koordinator Amnesty International Usman Hamid meminta Komnas HAM menggunakan kewenangan untuk memanggil paksa Ketua KPK Firli Bahuri terkait pemberhentian 75 pegawai KPK.
Ya, pernyataan Usman ini didasarkan pada Undang-Undang Nomor 39 Tahun 1999 tentang Hak Asasi Manusia.
Usman mengatakan masalah pemberhentian pegawai KPK, khususnya 51 dari 75 orang pegawai, sebagai pelanggaran HAM dan diskriminasi sistemis.
Selain meminta Komnas HAM, Usman juga menyebut Presiden Joko Widodo sebagai pihak yang paling berpengaruh yang dapat menyelesaikan polemik ini.
Saya berharap Komnas HAM mengambil langkah memanggil paksa pimpinan KPK untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan dari penyelidikan Komnas HAM.
Pemanggilan paksa itu.
bisa diajukan melalui Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat untuk menghadapkan pimpinan KPK memberikan jawaban atas pertanyaan-pertanyaan seputar tes wawasan kebangsaan dalam perspektif Undang-Undang Hak Asasi Manusia tersebut.
Berharap juga Komnas HAM dapat secara tegas memberikan pendapat kelembagaannya.
Tes wawasan kebangsaan ini merupakan tes yang melanggar hak asasi manusia.